Bagus buat lo. Tentang Dewi. Tentang Dewi kan? Iya. Gimana, Dre? Lu udah ketemu
Dia tinggal di mana, Dre? Iya, gue udah ketemu. Ya ampun, Wi.
Mana mungkin aku tega membiarkan kamu menderita seperti ini.
Apa yang bisa aku lakukan untuk menolong kamu?
Bisa minta tolong sebentar nggak?
Itu kan ada tiga orang itu tuh.
Itu yang satu ibu sama dua orang wanita.
Uang ini sama dia.
Nih, kasih uang ini sama dia.
Tapi, Mas, jangan bilang dari saya ya.
Ini buat Mas.
Nanti saya akan kasih uang ini ke ibu itu ya.
Jangan bilang dari saya.
Saya dari Radio Oke mau bagi-bagi rezeki sama Mbak.
Mbak sekeluarga berhak mendapat.
Uang ini dari Radio Oke.
Masya Allah.
Tahu aja kita lagi bener-bener butuh uang soalnya.
Kok saya nggak pernah dengar tentang Radio Oke ya?
Bagi-bagi uang gitu aja ya, Mas?
Mungkin ini rezeki dari Allah.
Tapi datangnya lewat mas ini.
Ya kan, Mas?
Kalau begitu saya permisi dulu, Mbak.
Ya beginilah, Bu.
Keadaan kontrakan saya kecil banget.
Apalagi ibu bertiga.
Nggak apa-apa deh, Bu.
Biarpun tempatnya sederhana.
Yang penting kita punya tempat untuk berteduh, ya.
Gak apa-apa kok, Teh.
Maya juga gak keberatan.
Yang penting kita nggak kehujanan aja.
Kalau begitu silakan Ibu.
Yang penting sekarang Dewi udah punya tempat tinggal lagi.
Aku jadi lebih lega.
Allah itu maha pengasih.
Dikasih susah sedikit.
Tapi rezekinya berlipat-lipat.
Ada aja ya orang yang mau ngasih uang kayak gitu.
Kayak malaikat aja.
Tapi aku jadi nggak enak sama Andre.
Padahal niatnya udah baik menolong aku.
Kalau aku terima, pasti ibu marah lagi.
Kamu gak perlu pura-pura baik sama keluarga kami, Andre.
Kamu nggak perlu.
Keluarga kamu sudah cukup merendahkan keluarga saya.
Lihat nih, Mama masukinnya dalam leher Mama ya.
Mama sakitin leher Mama sama ini.
Kalau kamu nggak mau pulang.
Kamu lebih memilih Mama mati, kan?
Kok bisa berubah kayak gitu?
Beda banget rasanya sama yang dulu.
Gak usah, Tante.
Dan kamu jangan anggap ini sebagai tanda terima kasih saya.
Karena kamu sudah menolong Andre, ya.
Saya lakukan ini bukan untuk menolong kamu.
Tapi untuk menebus utang budi saya.
Nggak ada salahnya aku coba temuin Tante Tanti.
Aku tanyain kalau aku ada salah apa sama dia.
Kalau emang aku salah.
Masuk deh, masuk.
Lo ada kabar apa?
Sebenarnya gue ke sini.
Mau ngasih kabar bagus buat lo.
Tentang Dewi kan?
Lu udah ketemu dia?
Dia tinggal di mana, Dre?
Gue udah ketemu sama dia.
Dia ada di daerah Labu.
Makasih banyak ya, Andre.
Makasih lo udah bantu gue.
Gue dari kemarin gak bisa tenang, Dre.
Mikirin dia terus.
Lo betah tinggal di sini.
Mungkin lo mau pulang ke rumah.
Gue belum bisa, Andre.
Gue lebih nyaman di sini.
Mungkin gue akan pulang kalau gue udah berhasil.
Dan karena itu semua.
Gue bisa bertahan sampai sekarang.
Tante mau ngapain lagi sih ke sini?
Tante mau ngerayu Satria agar Satria pulang.

Ya?

Lebih baik tante sekarang pulang aja ya.
Galak banget sih kamu.
Tante nggak punya misi apa-apa.
Tante ke sini cari-cari kamu karena tante punya usul yang indah buat kamu.
Kalau kamu Satria,
Tante nggak salah.
Kenapa salah?
Tante lihat kondisi aku sekarang dong.
Satria yang sekarang beda banget sama yang dulu.
Satria yang sekarang nggak bisa ngeliat, Tante.
Kamu main piano sejak umur 4 tahun dan kamu berbakat sekali.
Jari-jari kamu tetap hafal dengan tuts-tuts piano.
Kamu jangan galak gitu dong.
Coba dulu, siapa tahu kamu senang.
Kamu bisa berhasil.
Gitu dong, Sat.
Satria udah setuju.
Aku terjerat cinta kilat.
Kamu memang hebat.
Imut-imut si gadis lugu.
Sebenarnya saya nggak sebaik yang kamu kira, Indi.
Semua ini saya lakuin juga untuk menebus semua rasa bersalah saya sama Satria.
Kamu coba pakai yang ini.
Kalau saya pakai apa, Non?
Bibir lo kenapa?
Pura-pura nggak ingat apa pura-pura pilon?
Ini kan gara-gara Non Lila waktu itu mukul saya pakai tas.
Non, saya ke sini mau minta bantuan dana dong.
Buat operasi bibir.
Urusannya apa sama gue? Eh, lu mau dioperasi.
Tujuh turun.
Memperbaiki bibir lo. Udah.
Jelek aja. Nonila suka gitu.
Gara-gara Nonlila pukul, ketampanan saya berkurang nih gara-gara bibir saya jontor.
Ih, kata siapa lu tampan? Coba ada yang, maaf, maaf, maaf, Mbak.
Enggak ya, kayak kodok muka lu.
Ih, lu kenapa sih ganggu gue mulu?
Lu gila. Lo berani-beraninya kurang ajar sama anak aku.
Tapi jangan main fisik dong, Om.
Ntar ketampanan saya berkurang lagi, Om.
Bukan cuma kegantengan kamu yang hilang.
nyawa kamu juga bisa hilang kalau nggak pergi dari sini
Gimana mau pergi masih dipegangin gini.
Kamu tuh ngapain sih mesti deket-deket sama Gustaf segala, Lila?
Ya ampun Papa Jimmy ini.
Siapa sih yang deket-deket sama Gustaf?
Lalu tadi ngapain dong pakai peluk-peluk segala?
Galak.
pasti dia berlanjut lebih jauh
kau tau ngapain
Pergokin.
aneh aneh aja sih papa ini

kamu harus pilih lelaki
kamu tuh kalau pilih lelaki
kamu tuh kalau pilih lelaki
kamu tuh kalau pilih temen cowok

Bella, kamu tuh.
Kalau pilih temen cowok.
kamu harus pilih temen cowok

Kan pengangguran.
Kamu tahu kan pengangguran itu sama
Aja dengan parasit.
Mestinya malu dong.
Dapet orang kayak dia.
Papa ini apaan sih? Yang bener aja dong.
Siapa juga yang dekat sama dia? Iya, sekarang kamu bisa bilang begini. Besok-besok gimana?
Udah lah Lila, pokoknya Papa nggak pingin lihat kamu sama Gustaf lagi.
Mestinya kamu tuh cari orang yang sederajat dong. Paling nggak seperti
Seperti Andre lah.
Kayaknya nggak harus deh nyebut nama dia lagi deh, Pa.
Lagian kan sekarang Andrenya maunya sama Dewi. Dia kan cinta mati sama Dewi.
Kasian Lila. Padahal dia begitu mencintai Andre.
Lila itu kan udah seperti putri kandungku sendiri.
Aku gak akan biarkan siapa pun yang akan menyakiti dia.
Ibu tahu kan saya datang ke sini kenapa?
Dengar, Bu. Berapa kali saya peringatkan sama Ibu?
Buktinya sekarang apa? Andre masih deket dengan Dewi.
Bapak dengar dulu penjelasan saya.
Saya nggak butuh penjelasan Ibu.
Ibu udah melanggar janji ibu, dan sekarang giliran saya yang melanggar janji saya.